Kamu tahu siapa yang nyulik? Udah tuh, Pak. Udah, kasihan Salma. Salma masih shock. Kamu. Apa kamu yang buat Salma diculik?
Aku udah berusaha nolongin dia, tapi mereka berhasil lolos dan aku nggak bisa ngejar dia, Om.
Ya udah, Mama yang tenang dulu. Mama tunggu Salma di sini aja. Biar Papa lapor kantor polisi dulu.
Aku ikut, Om, aku ikut. Siapa tahu aku bisa dapat petunjuk dari intuisi indera keenam aku.
Aduh, udah gak usah pakai indra keenam, indra keenaman. Ini udah gawat, udah cepetan ke kantor polisi.
Kabarin Mama ya, Pak ya. Udah, ayo cepetan.

Lu berdua tumben banget barengan. Jadi ceritanya lu kompakan sekarang?
Gak penting dibahas deh, Budi. Nathan ke mana?
Eh, dari tadi sih cuman kita berdua di sini, Din. Kalau Nathan sih nggak ada kabar. Emang ada apa sih?
Kita berdua datang ke sini untuk minta bantuan sama Nathan. Kita nggak tahu harus cari Salma ke mana.
Bentar, bentar, bentar. Gue coba telepon deh.
Dit, gimana? Belum diangkat, Bud.
Aduh, kita harus cari Nathan sama Salma ke mana dong?
Sekarang Nathan lagi dihajar habis-habisan sama orang yang ngebawa gue ke sini, Kak. Gue takut Nathan kenapa-napa, jadi lo.
Jadi lo tolong cepetan ke sini ya, Kak.
Lu sama Nathan di mana sekarang?
Aduh guys, kita nanti sama-sama ke mana? Kita harus cari ke mana?
Tadi sih kata Salma, Nathan dikeroyok sama orang nyulik Salma.
Dit, gue yakin orang yang nyulik Salma itu udah pasti musuhnya Nathan. Lu ingat kejadian kemarin? Udah pasti mereka pelakunya, Dit.
Maksud Kak Budi orang yang kemarin ngejar-ngejar kita?
Ya Allah, Salma. Terus gimana dong?
Gua tahu di mana markas geng itu. Mendingan kita ke sana sekarang.
Lo harus lari dari sini sekarang juga, Sal.
Lo harus ke rumah sakit, Sal.
Nah, tapi lo juga luka.
Gue baik-baik aja, Sal. Pukulan tadi gak ada apa-apanya buat gue.
Gue setuju sama Nathan. Tadi pas jalan ke sini gue ngeliat ada klinik.
Tapi sekarang teh mereka di klinik.
ya sudah kalau gitu bapak pulang ke rumah
Sekarang kita pergi sama-sama aja ke klinik ya.
Sekarang kita pulang aja ke rumah.
Kita jemput tante dulu.
Saya permisi dulu.
Ya, Pak. Ya. Ya.
Gue bersyukur banget lo gak apa-apa, Sal.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama lo,
Gue gak bakal maafin diri gue sendiri.
Ini bukan salah lo kok.
Kamu tidak apa-apa?
Hah? Mama panik banget.
Tahu kamu diculik.
Kamu teh kenapa?
Penculik itu nyakitin kamu, Salma.
Kamu tahu siapa yang nyulik?
Udah tuh, Pa.
Udah, kasihan Salma.
Apa kamu yang buat Salma diculik?
kamu berguna driving
suku pikir nyelang
ibutwo arrive duluan pukul leher keluar karroon
aku diam untuk kalian

Mereka salah nyulik orang.
Harusnya mereka nyulik saya.
Jadi mereka nyulik Salma deh.
Gitu, Om, ceritanya.
Penculik itu bisa salah nyulik orang?
Tapi bisa jadi sih, Om.
Soalnya pas kemarin kita nginep di rumah Kak Dinda.
Itu kayak ada beberapa orang di luar ngeliatin Salma gitu.
Terus Afifah diemin.
Soalnya Afifah pikir orang-orang itu lagi nyari alamat.
Sepertinya yang dia bilang bener, Om.
Bahkan angin yang berhembus seperti membenarkan apa kata temannya Salma.
Udahlah, Pa. Yang penting Salma teh selamat kan?
Udah ada sekarang, ya.
Udah gak usah diperpanjang.
Biar Om sama Tante yang nganterin kamu pulang ke rumah.
Pamit ya.
Lo udah mau nolongin Salma.
Yaudah, Budi Adit.
Gue pulang dulu ya.
Demi belain si Salma.
Kayaknya Dinda kayak gitu gara-gara lo deh, Nat.
Kalau cinta bisa ngerubah banyak hal.
kayaknya gue gak mau
kayaknya gue mau
kayaknya gue mau
kayaknya gue mau
kayaknya gue mau
kayaknya gue mau
kayaknya gue mau
kayaknya gue mau
kayaknya gue mau